Wah, Kamila, kamu cantik sekali ya, Maya. Cantik sekali kan? Cantik.
Eh, Papa, apa-apaan sih?
Putri sudah datang, pangerannya sudah siap. Sekarang waktunya kalian.
Ma, berapa kali sih Fadil harus bilang? Fadil nggak mau pergi sama Alena, Ma. Fadil mau pergi sama Kamila.
Udah deh Fadil, Mama tahu kamu menolak karena di depan Kamila.
Makanya Mama datang ke sini di tempat di mana Kamila nggak ada.
Jadi sekarang kamu harus bicara sama Alena, ya.
Ma, ada Kamila ataupun gak ada Kamila, Fadil cuma mau pergi sama Kamila.
Ya udah gini aja deh, Fadil. Kamu tanya aja dulu sama Alena. Nah, kalau Alena nggak bisa, ya terserah kamu.
Tapi kalau ternyata dia bisa, tolong dipertimbangkanlah Fadil ya.
Ya udah, Mama sambungkan.
Dan Mama juga mau dengar.
Tuh kan, Ma. Sibuk kan?
Jawaban yang mana sih?
Kamu pasti lupa dengan ajakan aku kemarin.
Oh itu, iya, aku udah mutusin. Aku mau, Tovan.
Mana aku nggak bawa charger.
Ngomong cepetan dong.
Halo, selamat siang.
Suaranya mirip sekali dengan Livi.
Iya, aku udah mutusin aku nemenin kamu ke acara itu ya.
Aduh iya, aku lagi sibuk banget nih. Pokoknya kita ketemu di kafe yang kemarin.
Kamu jangan jemput aku ke rumah ya, nggak enak sama Eyang soalnya.
Aduh, aku sibuk banget nih ya. Ntar aku hubungin lagi ya.
Tuh kan, ketahuan.
Rupanya kamu udah telepon-teleponan sama Alena ya?
Nah, sekarang kamu harus pergi sama Alena, bukan sama Kamila, ya? Permisi, Mbak. Mbak mau bertemu Dokter Fadil? Enggak, Sus.
Maaf, Kamila. Ini pasti menyakitkan untuk kamu.
Tapi lebih baik kamu tahu sekarang daripada nanti kandungan kamu sudah jadi besar.
Ada apa, Kak?
Mila, nanti aku akan pulang cepat ya. Kita cari gaun buat acara nanti malam.
Gaun? Nggak usah lah, Kak.
Kak Fadil kan pergi sama
Alena.
Kalau kamu udah dengar semuanya, aku cuma mau kamu tahu.
Ini semua terasa aneh, Mila. Ini semua nggak benar.
Tolong percaya sama aku ya.
Kak Fadil, nggak apa-apa kok.
Kak Fadil pergi aja sama Alena.
Mila ngerti kok.
Mila memang bukan siapa-siapa Kak Fadil.
Ini nggak seperti itu. Ini nggak seperti yang kamu bayangkan.
Aku sama Alena gak ada hubungan apa-apa, Mila.
Mila tadi dengar sendiri, Kak.
Kak Fadil kelihatannya akrab sama Alena.
Kemarin juga Kak Fadil udah ketemuan kan?
Ini pasti ada kerjasama antara Mama dan Alena, Mila.
Karena aku sendiri sama sekali gak ngerti.
Tolong percaya sama aku.
Enggak, Mila. Aku nggak akan lepasin kamu sebelum aku menjelaskan semuanya ke kamu.
Halo, selamat siang dengan Alena di sini.
Ya ampun Tovan, tadi kan aku udah ngejelasin sama
Kamu. Kamu nggak dengerin aku ya?
Kamu udah bilang.
Iya, tadi kan aku udah ngejelasin semuanya sama kamu.
Oh my gosh, Tovan, tadi kan aku udah bilang sama kamu.
Kita ketemu di kafe yang kemarin nanti sore.
Ya udah aku sibuk banget nih ya.
Duduk, duduk, duduk.
Kok muka kamu murung begitu?
Ini kan malam Minggu.
Kok kamu ke sini? Kamu gak ada acara sama Fadil?
Sebenarnya sih Kamila ada acara sama Kak Fadil.
Mau datang ke acara pernikahannya temannya Kak Fadil.
Jam 7 malam ini.
Loh, ini udah jam 4 loh. Kamu kan harus mandi, ganti baju, dandan.
Loh, kok kamu nggak ikut?
Ah, ibu ngerti nih. Kamu pasti habis bertengkar sama Fadil, kan?
Kamu ngambek, gak mau ikut, terus kamu ke sini. Betul kan?
Ibu tahu dalam menjalin suatu hubungan tidak selamanya lancar.
Pasti kadang-kadang ada percekcokan.
Tapi satu hal yang kamu harus tahu.
Hubungan akan selalu baik kalau satu sama lain saling mempercayai.
Kamu harus percaya kalau Fadil itu sangat mencintai kamu.
Dan dia lakukan apa pun juga karena cintanya kepada kamu.
Kalau kamu percaya hal itu, Ibu yakin tidak ada masalah yang tidak dapat diselesaikan.
Fadil pasti akan kecewa kalau kamu nggak ikut.
Memangnya kita mau ke mana, Bu?
Ah, ikut aja.
Yuk, nanti kamu tahu.
Kak, katanya kakak mau ke pesta jam 7.
Itu udah jam 7 lewat 10 loh.
Kak Fadil masih nungguin Kamila.
Loh, memangnya Kamila ke mana?
Kamu gak bilang sama dia kalau undangannya jam 7 mulai?
Fadil udah bilang, Pa.
Tapi Kamila belum nyampe juga.
Ke mana dong dia?
Dia juga nggak bilang sama kamu dia pergi ke mana.
Udah deh Fadil, berarti belum rezekinya Kamila untuk pergi ke pesta itu.
Udah kamu pergi aja jemput Alena.
Maaf ngomongnya begitu sih. Fadil itu lagi cemas nungguin Kamila.
Kok malah disuruh pergi sama wanita lain?
Mama yakin seyakin-yakinnya kalau Kamila itu malu ikut Fadil ke pesta.
Kalau enggak kan pasti dia udah siap di sini, Pa.
Udahlah Fadil, kamu pergi deh sekarang.
Pokoknya Fadil akan tetap pergi sama Kamila.
Fadil akan tunggu 10 menit.
Kalau Kamila nggak datang juga, Fadil nggak jadi pergi, Ma.
Kamu harus pergi.
Dan Mama mau kamu harus pergi sama.
Kamu harus pergi. Dan
Mau kamu harus pergi sama.
Cantik sekali kan? Cantik.
Oke, Putri sudah datang.
Pangerannya sudah siap.
Sekarang waktunya kalian berangkat.
Lihatnya nanti aja di mobil, ya.
Ini udah jam berapa ini?
Kita berangkat sekarang ya.
Fadil berangkat dulu ya.
Cucu papa pasti ganteng seperti opanya.
Nggak jelas sih papa ih.
Dan aku juga senang untuk kesekian kalinya kamu percaya sama aku.
Butini yang mengajarkan Mila untuk percaya sama Kak Fadil.
Kak, setelah pesta ini, Mila mau bicara serius sama Kak Fadil.
Aku juga mau bicara serius sama kamu.

Edo, kamu ngapain?
entah sedt menurut dengan apa
Kan?